Di tengah desakan mundur kepada Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat.
MK membuat putusan kontroversial dengan menolak gugatan pegawai KPK.
Soal uji materi keabsahan pansus angket KPK.
Keputusan ini membuat KPK bisa menjadi obyek hak angket DPR.
Sebelumnya sebagian pihak curiga ada hubungan barter.
Antara putusan MK terhadap hak angket KPK.
Dengan kelanjutan jabatan Arief sebagai hakim konstitusi.
Mahkamah Konstitusi menolak gugatan hak angket DPR terhadap KPK.
Dalam pertimbangannya, MK menyatakan KPK masuk ranah eksekutif.
Sehingga sah menjadi objek angket.
Dengan putusan ini, panitia khusus hak angket terhadap KPK.
Yang dibentuk DPR tetap sah.
Namun terjadi perbedaan pendapat dalam putusan ini.
Empat hakim yang berbeda pendapat dengan putusan ini adalah.
Maria Farida Indrati, Idewa Gede Palguna, Saldi Isra, dan Suhartoyo.
Wakil Ketua KPK Laode Syarif mengatakan ada faktor inkonsistensi.
Dari putusan MK.
Sebab putusan ini tidak bulat dan ada dissenting opinion.
Atau perbedaan pendapat dari empat hakim dalam persidangan.
Maka KPK akan menghormati putusan tersebut.
Tapi walaupun demikian ya kami ya merasa agak kecewa.
Dengan hasil putusannya karena judicial review kami itu ditolak.
Sebagaimana dikatakan Pak Agus tadi.
Bahwa kalau dari dissenting opinion itu dijelaskan sendiri.
Bahwa KPK itu sebenarnya adalah lembaga independen.
Ada yang menarik yang dari dissenting opinion itu.
Putusan hari ini bertentangan dengan putusan-putusan MK.
Empat putusan MK sebelumnya.
Yang dulu dikatakan merupakan bukan bagian dari eksekutif.
Hari ini MK memutuskan bahwa.
KPK itu oleh hakim yang lima ya.
Dianggap sebagai bagian dari eksekutif.
Jadi menarik untuk kita lihat inkonsistensi dari Mahkamah Konstitusi.
Itu saja, terima kasih.
Di sisi lain, mahkamah juga tengah dirundung persoalan etik ketuanya Arief Hidayat.
Muncul desakan meminta Arief Hidayat mundur setelah dua kali mendapat sanksi etik.
Kali ini sebanyak 50 profesor dari sejumlah perguruan tinggi dan lembaga.
Di beberapa provinsi di Indonesia.
Akan mengirimkan surat mendesak Arief Hidayat untuk mundur.
Antara lain Profesor Bambang Widodo Umar dari UI,
Profesor Komarudin Hidayat dari UIN Jakarta.
Dan Prof. Samsudin Haris dari LIPI.
Sebelumnya, seorang pegawai dan peneliti di MK Abdul Ghaffar Husnan.
Sudah berteriak lantang meminta Arief mundur.
Soalannya adalah ini lagi-lagi kembali ke hati nuraninya Prof Arief.
Ya, bahwa ini sudah dua kali.
Kita harus sayang, kita harus kasihan kepada lembaga Mahkamah Konstitusi.
Sanusi itu sekali dan kemudian beliau sudah menyerahkan pinnya sebagai tanda mundur.
Sudahlah, saya kira sudah cukup beliau harus mundur.
Public trust MK ya kan, kalau ingin ditingkatkan, kan beliau sering mengatakan kita harus.
Meningkatkan public trust seperti itu.

Kemudian public trust itu bisa meningkat?
bagaimana kemudian public trust itu bisa meningkatkan

Akibat pernyataannya, Gofar kini dinonaktifkan.
Banyak pihak menaruh curiga ada maksud tertentu dalam pertemuan antara Arief Hidayat dengan Komisi 3 DPR.
Salah satu yang dicurigai adalah barter pengesahan hak angket terhadap KPK.
Dengan kelanjutan jabatan hakim konstitusi yang diemban Arief.
Menurut ahli hukum tata negara Refli Harun, jika indikasi ini terbukti benar,
Maka itu merupakan pelanggaran luar biasa.
Apa putusannya nanti.
Mengatakan itu atau menjanjikan itu sendiri sudah pelanggaran.
Tetapi sikap untuk kemudian mempengaruhi anggota dewan dengan cara barter seperti ini adalah menurut saya pelanggaran yang luar biasa.
Hakim Arief Hidayat mendapat dua kali sanksi dari Dewan Etik Mahkamah Konstitusi. Nomor 1 tahun
Sanksi Dewan Etik pertama tentang KTP Lece Arif ke pejabat kejaksaan.
Sementara kartu kuning kedua yaitu sanksi Dewan Etik tentang pertemuan Arief Hidayat dengan anggota Komisi 3 DPR di sebuah hotel.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Berbagai elemen di masyarakat mendesak kembali Arief Hidayat meletakkan jabatan.
Jabatannya sebagai Ketua MK. Alasan pelanggaran kode etik menjadi sinyalemen Arief Hidayat sudah tidak pantas memimpin lembaga seperti Mahkamah Konstitusi. Bisakah desakan tersebut
kemudian ada emerson yunto peneliti dari indonesia corruption watch
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Emerson Yunto, peneliti dari Indonesia Corruption Watch. Selamat malam, Bang Emerson.
Dan kami masih menantikan sambungan telepon dengan Fajar Laksono yang merupakan juru bicara Mahkamah Konstitusi.
Yang sempat mengkonfirmasi untuk bisa kami hubungi malam hari ini.
Tapi sampai detik ini kami masih kesulitan untuk menghubungi Fajar Laksono yang merupakan jurubicara MK.
Baik, saya langsung mulai saja ke Bang Emerson Yunto.
Saya baca dari beberapa media dan juga perkembangan informasi terkait putusan MK.
Dan juga soal desakan mundur terhadap Pak Arief Hidayat sebagai ketua MK.
Muncul tadi juga para guru besar ada dugaan-dugaan tentang keterkaitan antara.
Tapi kalau dari sisi atau sudut pandang Anda sendiri dari ICW.
Seberapa terkait sebenarnya putusan kemarin itu, putusan tentang keabsahan pansus angket terhadap KPK.
Yang menolak gugatan begitu ya, dan juga terkait lobby lobby politik yang kemudian pernah dilakukan oleh Hakim Arief.
Dan sudah masuk ke dewan etik dan ada sanksi etiknya.
Nah, itu yang juga jadi alasan kita.
Untuk melaporkan Arief di bulan Desember terkait dengan pertemuan Arief dengan DPR.
Berkaitan dengan proses seleksi hakim Mahkamah Konstitusi, perpanjangan masa jabatan Arief.
Bagi kami sendiri pertemuan ini pertemuan yang sangat tidak wajar.
Kenapa pertemuannya dilakukan di hotel? Kenapa kalau resmi dia dilakukan di Mahkamah Konstitusi?
Tidak dilakukan misalnya di DPR. Ini jadi pertanyaan.
Pertemuan dilakukan oleh di hotel dan kemudian muncul kecurigaan-kecurigaan terkait juga dengan misalnya.
Uji materi yang berkaitan dengan.
Hak angket KPK ini.
Dan kemarin Dan sempat muncul ketika lobby-lobby politik di bulan Desember.
di bulan desember
Di bulan Desember itu ada menyinggung soal hak angket kah?
Memang belum terkonfirmasi, tapi beberapa orang mencurigai ini terkait karena yang dihubungi kebetulan adalah Komisi 3.
Komisi 3 DPR yang Komisi 3 adalah motor dari hak angket KPK gitu ya.
Dan ya lagi-lagi ini memperkuat dugaan-dugaan bahwa.
Nampaknya ada semacam lobby-lobby antara mungkin Arief dengan anggota DPR berkaitan dengan hak angket.
Dan ini kan juga memaksa, tanda kutip, KPK untuk mematuhi putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Karena KPK selalu beralasan bahwa kami menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, ketika putusan Mahkamah Konstitusi keluar, nggak ada pilihan bagi KPK, dianggap harus mematuhi putusan Mahkamah Konstitusi.
Dan pastinya ini akan merugikan KPK.
Saya kebayang begini, kalau KPK aja bisa dibeginiin, dalam artian menjadi objek dari hak angket.
Bagaimana misalnya kalau DPR waktu itu tersinggung misalnya dengan BPK, tersinggung dengan Mahkamah Agung, tersinggung dengan institusi-institusi lain.
Dia bisa mengajukan ini sebagai hak angket.
Karena ini menjadi presiden kemudian ya.
Bisa jadi presiden, KPK bisa jadi mungkin pintu masuk untuk membuat hak angket untuk objek yang lain.
Dari sisi putusan, kita lihat sisi putusan kemarin yang bagaimana kita mencoba melihat sejauh apa kebenaran keterkaitan antara putusan yang dinilai sejumlah pihak janggal ya.
Ini karena memang sejumlah pihak kan kita masih belum mendengar dari sisi MK.
Seperti apa kemudian itu justru dikaitkan dengan lobby politik karena sudah ada sanksi etik oleh kepada Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat begitu, Bang Charles.
Kalau menurut Anda dari sisi putusan ini apa yang kemudian dinilai ada kejanggalannya?
Ya, kalau saya melihat sah, terjadi sah terkonfirmasi apa yang kemudian muncul di dalam pemeriksaan kode etik kemarin itu, bahwa kemudian ada janji itu.
Dan hari ini adalah kemarin putusan itu penunaian dari janji itu.
Menjadi sah ini kemudian.
Terkonfirmasi. Jadi makanya saya pribadi ya nggak kaget.
Maksudnya dugaan Anda menjadi terkonfirmasi.
Nggak kaget juga kita. Semestinya kita nggak perlu kaget loh.
Ya harusnya nggak perlu kaget.
Ya memang udah begitu, berhitungnya dulu begitu. Ini.
maksudnya dugaan anda menjadi terkonfirmasi

Menarik gugatan.
Menarik permohonan di Mahkamah Konstitusi.
Nah, itu kan bentuk sebagai apa namanya ketidakpercayaan, distrust.
Nah, kemudian yang sayangnya kemudian kan teman-teman yang hari ini kemudian sebagai pemohon kemarin bertahan.
Dan akhirnya keputusan itu ya sekarang seperti yang kita kemarin.
Artinya memang nggak heran-heran juga begitu. Artinya ya sudah.
Cuman kok.
Konfirmasi putusan itu ya. Kenapa jadi
Benar-benar terjadi begitu ya maksud Anda ya?
Desmond kan clear mengatakan waktu itu bahwa ini dijanjikan.
Saya dua hal yang mesti kita lihat.
Bahwa memberikan janji, kemudian melakukan pertemuan.
Hari ini janji itu terbukti. Gitu.
Jadi persekongkolannya di sana saya lihat.
Yang disampaikan oleh Desmond itu apakah memang benar janji terkait dengan soal keabsahan angket?
Bahwa dia akan memenangkan perkara ini.
salah satu perkara
Bahasa itu kan begitu.
Yang dinegokan waktu itu kan kalau berdasarkan kata Desmond kan.
Bahwa kemudian ini akan terkait dengan putusan MK di angket.
Itu disebutkan itu ya?
Waktu itu kan seperti itu.
Ada menyebut nama salah satu hakim.
Kalau saya tidak terpilih lagi, ini akan ini.
Apa akan ada hakim yang pro KPK dan segala macam.
Jadi saya sih nggak.
Kalau secara etik sekarang kan sudah ada gerakan moral yang kemudian didorong oleh publik.
Nah, kita harap ini Prof Arief ini dengan Arief juga.
Ya, dengan sinar ketuhanan atau cahaya ketuhanan yang selalu beliau sampaikan.
Ibarat orang sholat.
Ya kalau orang sholat berjamaah.
Imam itu kalau dia batal wudhu.
Dia akan mundur dengan sendirinya gitu.
Jadi nggak perlu ditegur-tegur itu.
Kita nggak tahu itu kalau dia misalnya kentut ya.
Kadang-kadang jemaah lain nggak tahu dia melanggar.
Tapi mundur sendiri.
Tingginya etika itu segitulah.
Jadi etika itu mengatasi.
Aturan hukum yang berlangsung.
Makanya kemudian ya sudah cacat ini.
Dan saya mau mengutip apa nih Kak?
Diatur dalam TAP MPR nomor 6 tahun 2011.
Tentang etika kehidupan bangsa.
Itu dikatakan di situ.
Salah satu sikap penyelenggara negara itu adalah bersedia mundur apabila terbukti bersalah.
Dua kali itu diulang.
Silakan dilihat di poin 2-nya.
Bersedia mundur apabila terbukti bersalah.
Jadi kita nggak usah debat.
Ini kan bicara etik ya.
Pantas tidak pantas.
Masih pantaskah orang yang sudah dua kali melanggar etik bertahan?
Dan saya ingin mengatakan begini.
Hakim MK adalah negarawan.
Lebih negarawan.
Negarawan di atas negarawan, Pak.
Negarawan di atas negarawan.
Jadi standarnya sangat sangat tinggi.
Harusnya sangat tinggi ya.
Sangat tinggi sekali.
Tapi katakanlah begini.
Karena kan kita mencoba untuk mendalami karena bicara etik, menudingkan etik seseorang kan.
Sudah ada memang dewan etik dan ada sanksi etik.
Gitu ya. Itu proses.
Kemudian kami mencoba menggali keterkaitan sahnya angket yang kemarin itu dengan desakan mundur kepada Ketua MK.
Maksudnya pelanggaran etik yang ketua MK ini dikatakan tadi kan tunai akhirnya janjinya.
Cuma permasalahannya begini.
Yang bertemu dengan Komisi 3 kan Hakim Arief.
Fakta itu faktanya.
Fakta dan itu diakui kan ya pertemuan itu.
Dan itu terbukti.
Di dewan itu terbukti.
Ketika dalam putusan kemarin itu ada 5 hakim yang setuju.
Bagaimana empat hakim yang lain?
Itu kan mengkonfirmasi perkataan-perkataan Arief ya.
Tadi katakan bahwa ada kubu yang pro KPK yang mungkin tidak pro KPK atau pro DPR.
Ini menunjukkan bahwa.
Menegaskan lagi bahwa yang pro KPK cuma 4.
Yang lima masih belum jelas.
Dan kemudian ya kita bisa membaca bahwa ya kalau ada bargaining bargaining ini.
Itu kalau ada interest politik.
Ada tawar menawar politik.
Ke depan itu ada pilkada, Bos.
Nah, kalau Arief tidak mundur.
Kita agak khawatir bahwa ke depan kredibilitas Mahkamah Konstitusi.
Pastinya akan hancur.
Dan hancur, bisa dikatakan hancur.
Kita misalnya punya catatan begini.
Icw punya catatan di luar yang putusan hak angket itu.
Kita masih ingat ada beberapa putusan di zamannya Pak Arief.
Yang itu kontraproduktif dengan agenda pemberantasan korupsi.
Misalnya perluasan soal pra peradilan.
Kemudian yang lain misalnya bicara soal.
perluasan pra predilan dua ribu empat belas ya
Jaksa tidak boleh mengajukan peninjauan kembali.
Ada lagi misalnya soal narapidana boleh ikut pilkada.
Ini kan tidak mendukung upaya pemberantasan korupsi.
Di luar itu kita masih ingat ada fungsi pengawasan yang tidak berjalan.
Di zaman Pak Arief.
Patrialis Akbar dicokok oleh KPK.
Kemudian ada kehilangan beberapa dokumen-dokumen pilkada yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Ini kan menunjukkan bahwa tidak berjalannya fungsi pengawasan.
Tidak ada komitmen anti korupsi.
Dan kemudian ada pelanggaran etika bahkan sampai dua kali yang diterima oleh Arief.
Kalau dia masih tetap bertahan.
Ya kredibilitas Mahkamah Konstitusi marwahnya bakal hilang.
Bukan hanya kredibilitas Arief Hidayat sebagai hakim ya?
Betul, ini secara kelembagaan.
Bayangkan misalnya begini, Mas.
Ketika ada pelanggaran etik yang pertama.
Itu kan terkait dengan memo kata BLC.
Guyon untuk Mahkamah Konstitusi jadi Mahkamah kata belece.
Karena Arief memberikan kata belece soal itu.
Jadi Mahkamah Konstitusi udah jadi tanda kutip.
Posisinya juga sudah ketua MK ya?
Ketua MK gitu.
Jadi ini jadi mainan atau misalnya jadi sindiran atau dibully gitu.
Banyak pihak bahwa kita udah nggak percaya lagi dengan Mahkamah Konstitusi.
Karena bermain tanda kutip bermain politik, kemudian berkolusi.
Satu orang itu, hakim lain tidak melakukan itu.
Satu orang dan kebetulan ketua.
Kalau mungkin hakim konstitusi yang lain.
Mungkin tidak terlalu berat.
Tapi hakim ketua, negarawan di atas negarawan.
Negarawan mana yang misalnya ketika melanggar etik dia masih tetap bertahan.
Apalagi dua kali, Bos.
Nah, ini yang juga jadi pertanyaan kita.
Bahkan ini juga singgungan kita ke 8 hakim konstitusi yang lain.
Kok masih mau berteman gitu dengan Pak Arief yang melanggar etik.
Yang juga tidak negarawan.
Tapi kalau dilihat tadi.
Saya kembali ke soal putusan yang kemarin kan.
Putusannya itu kan lima hakim menolak gugatan.
Begitu kan istilahnya ya.
Tapi kalau misalnya dikaitkan dengan ini hasil lobby politik Arief.
Kenapa empat yang lain?
Maksudnya 4 yang ikut 5 tadi.
Kok bisa dikaitkan juga begitu?
Terkait putusan ini dengan tunainya janji Arief kepada Komisi tiga.
Katakanlah ada barter itu misalnya.
Karena posisi ketua itu, Pak.
Jadi posisi ketua itu kan di situ menentukannya.
Jadi kalau tradisinya MK itu katanya ya.
Kalau dia skornya sama.
Hakim ketua ini sangat menentukan.
Biasanya begitu tuh.
Nggak tahu ini tradisi yang sekarang.
Jadi ketua itu biasanya di terakhir dia.
Aneh kan waktu Oh, ketua terakhir mengambil keputusan.
Biasanya itu tradisinya begitu kalau ceritanya di MK itu.
Nah, yang aneh kan waktu di putusan sela yang angket ini.
Dulu kan posisinya 8.
Karena satu lagi.
Putusan sela untuk.
Untuk angket juga ya? Untuk angket ya?
Di situ kita udah duga juga.
Ketika kemudian proses putusan sela itu juga ditolak.
Sehingga berjalanlah ini kan.
Dugaannya udah begitu.
Dan posisi 4-4 itu bertahan gitu.
Saat putusan sela juga 4-4 waktu itu ya?
Nah, waktu itu ketua jadi 54.
Karena dia kemudian ngikut ketua katanya.
Jadi tua itu waktu itu kan dua suara.
Oh, ketua dihitung dua suara.
waktu putusan sela itu ya
Jadi aneh juga gitu.
Dari posisi 44 tapi yang ada ketuanya yang diikuti.
Saat itu Prof Saldi tidak bisa ikut ya?
Nah, sekarang kan ada yang pindah juga satu ke situ kan gitu.
Jadi kalau hitung matematisnya begitu.
Tapi kan ini kan posisi ketua itu kan walaupun bagaimanapun kita kan kalau bicara lembaga negara itu kan dia simbol.
Jadi tetap kemudian dalam tradisi ketatanegaraan kita itu ya.
Meskipun dia hanya jurubicara atau kemudian mewakili MK di luar lembaga apa.
Dan secara kolektif kolegial kan hakim itu kan sama.
Tapi ketika dia posisi ketua kan dia cukup menentukan.
Dan fakta itu terbukti hari ini.
Nah, makanya kemudian saya ingin mengatakan ya masih layakkah untuk bertahan gitu ya.
Ini mengetuk hati nurani Prof Arief Hidayat maksudnya.
Kita tidak bicara norma hukumnya.
Kita tidak bicara aspek aspek prosedural.
Ini MK sudah ada noda.
noda yang pekat ya
Oleh ketua.
Dua kali pelanggaran ringan.
Ini jangan sampai lembaga ini terdegradasi.
Tapi masalahnya adakah kemudian aturan?
Tadi kan sisi lain untuk mengetuk hati Ketua MK Prof Arief untuk mundur.
Tapi kan itu.
Ini kan desakan ya.
Tapi adakah aturan yang membuat itu terjadi?
Nanti kita akan ulas setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami.
Kami juga masih akan menantikan.
Juru bicara MK melalui sambungan telepon Fajar Laksono yang sudah sempat mengkonfirmasi untuk bisa kami hubungi malam ini.
Kami segera kembali.
menantikan vlog hari ini ditunjukkan oleh lestari
aku berharap anda juga menikmati
Ya, kemarin kita ketika mendengar bahwa sudah keluar putusan MK terkait yang gugatan uji materi terhadap Undang-Undang MD3.
Terkait sah tidaknya pansus angket DPR terhadap KPK.
Respon dari KPK langsung mengatakan bahwa menghormati putusan MK.
Tetapi kemudian diiringi dengan pernyataan bahwa MK mengeluarkan putusan terkesan ada inkonsistensi di situ.
Karena pada empat putusan yang lain dinilai disebutkan bahwa KPK bukanlah lembaga eksekutif.
Tetapi disebut sebagai lembaga yang independen.
Kita akan coba kaji malam hari ini ya, Bang Charles, di segmen ini tentang putusan itu sendiri.
Karena dari tadi kita kan kemudian seperti terlihat mengaitkan dugaan begitu bahwa.
Lobby politik yang dilakukan oleh Ketua MK Arief Hidayat yang kemudian terkena sanksi etik, pelanggaran etik begitu.
Dengan putusan yang keluar hari ini adalah janji yang sudah ditunaikan.
Seolah ngeklop begitu.
Tapi kalau kita mencoba fair lah, kita kaji putusannya kemarin.
Benarkah memang ada inkonsistensi dari putusan MK kemarin itu?
Jadi saya nggak ingat nomor persisnya ya.
Ada 5 putusan MK yang kemudian.
Sebelumnya sudah bicara, jadi tahunnya aja itu 2006, 2010, 2011 nggak salah saya.
Yang kemudian mengatakan bahwa MK itu bagian dari pelaksana kekuasaan yudikatif.
KPK itu.
Jadi turun dari pasal 24 itu ya tentang kekuasaan kehakiman.
Badan-badan lain.
Pasal 24 Undang-Undang Dasar.
Badan-badan lain yang melaksanakan kekuasaan dalam bidang peradilan itu.
Masuk ke sana.
Itu putusan-putusan MK.
Kemudian juga dikatakan KPK adalah lembaga independen.
Nah, sekarang saya sudah baca itu pertimbangannya.
Itu putusan itu nggak pernah disinggung sepanjang yang saya baca ya.
Putusan yang kemarin itu.
itu nggak disinggung
yang dulu dulu ya
Ya, yang dulu itu.
Jadi kalau kita melihat cara berpikir hakim, mestinya kan satu kalau kita pakai doktrin presiden.
Dia kan harus melihat dulu.
Ini putusan kemarin-kemarin seperti apa sih?
Lalu kemudian kalau dia mengikuti, apa argumentasinya?
Kalau dia mau keluar dari itu, apa argumentasinya? Nah,
Cuma kemudian di sini ada sekitar 15 halaman kalau salah saya.
Ini kita bicara pertimbangan putusan hakim yang soal angket ya.
Kemudian kenapa dia muncul menjadi bahwa ini bagian dari kekuasaan eksekutif. Eksekutif ya.
Nah, di situ kan mestinya kan dilihat itu putusan yang kemarin itu.
Bahwa pada putusan sekian, biasanya begitu ya.
Putusan sekian, MK mengatakan begini begini.
Nah, pada saat ini muncul tafsir baru mereka bahwa ini bagian dari eksekutif.
Nggak lihat ada argumentasinya.
Cuma dia mengatakan bahwa hanya mengambil salah satu pertimbangan dari bagian menimbang.
Undang-undang KPK.
Bahwa karena lembaga pemerintah yang menangani perkara korupsi dalam hal penyidikan itu.
Polisi dan jaksa tidak efektif.
Maka dibentuklah KPK.
Itu bahasa kira-kira bahasa singkatnya.
Clearnya itu di situ.
Itu yang dia bikin.
Akhirnya MK Soal itu masuk eksekutif.
Iya, MK mengatakan karena ini masuk eksekutif.
Kemudian ini dikeluarkan eksekutif.
Maka di situ dia melekat gitu loh.
Padahal di pertimbangan sebelumnya tidak begitu.
Itu kemudian saya melihat kok.
Kenapa diabaikan gitu loh?
Jadi jangan sampai putusan MK itu ada periodisasi gitu.
Pada periode ini begini, pada periode ini.
Mestinya kan ada ketersambungan.
Ini keputusan lembaga.
Dari sejak MK berdiri sampai sekarang.
Orang membaca itu putusan MK gitu.
Sehingga kita mau membaca alur pikirannya itu jelas gitu loh.
Kalaupun mereka ingin mengatakan ini eksekutif, kenapa gitu?
Harus ada argumennya.
Dalam putusan.
Dulu mereka katakan ini bagian dari kekuasaan yudikatif.
Putusan yang waktu itu.
Mengatakan pilkada tidak lagi bagian dari rejim pemilu.
MK mengatakan pilkada bagian dari pemilu.
Sehingga sengketa pilkada itu bisa diperiksa di MK.
Tiba-tiba di putusan terakhir.
MK mengeluarkan itu.
Ini bukan lagi rezim pemilu.
Sehingga tidak bisa diperiksa di MK.
Tidak diperiksa di MK.
Dan itu yang terjadi.
Tapi kemudian ini kan kok diabaikan begitu saja loh.
Ini yang kemudian.
Makanya Prof Mahfud saya baca tadi ya.
Ini harusnya terikat mereka.
Kalaupun meniadakan itu.
Mestinya kan keluar dengan argumentasi dan kondisional konstitusional.
Harus dijelaskan itu.
Kami menafsirkannya seperti ini.
Kenapa menafsirkan seperti berbeda sebelumnya sebelumnya?
Itu clear harusnya.
Tidak ada argumen yang kuat terkait.
Apa yang terjadi?
Dengan independensi saya.
Saya berwenang menafsirkan konstitusi hari ini.
Dengan perspektif saya.
Yang kemarin ya sudah.
Yang kemarin misalnya Hakim Emerson.
Tidak dipakai begitu.
tidak ada itu
Terkesan mendelegitimasi bahkan.
Kalau ini sebagai sebuah satu peradilan kan.
Periodisasi jabatan itu.
Hanyalah siapa yang duduk saja.
Itu yang harus dijaga.
Jadi kita harus bedakan.
Terganggu atau rusak.
Secara singkat bisa dikatakan.
Ini menimbulkan ketidakpastian.
Buat masa depan pemberantasan korupsi.
Padahal sifat hukum.
Putusan MK itu final dan mengikat sebenarnya.
Nah, ini bagaimana kalau kemudian ada perbedaan-perbedaan sikap?
Yang kemudian disebutkan bahwa posisi KPK.
Bukan eksekutif begitu ya?
Independen di situ.
Kemudian ada masuk soal kekuasaan kehakiman misalnya.
Di putusan hari ini.
Adalah lembaga eksekutif.
Ini 2006 juga final mengikat kan?
Iya.
Nah itu bagaimana?
Yang pasti akan dipakai adalah yang terakhir.
Dan ini kan juga dipakai oleh teman teman DPR.
Begitu menyambut.
Gembira putusan ini.
Kemudian memaksa KPK untuk menindaklanjuti semua rekomendasi.
Bahkan waktu itu sempat ekstrim.
Mereka akan meminta bantuan pihak kepolisian.
Untuk memanggil paksa.
KPK dihadirkan di sidang pansus hak angket KPK.
Bayangkan kalau ini terjadi ke depan.
KPK tidak mau memanggil.
Ini akan menimbulkan friksi.
Antar lembaga DPR dengan KPK.
Bahkan bisa kepolisian.
Dan ya pada akhirnya kita bisa katakan bahwa.
Lima hakim ini justru merusak menurut kita.
Merusak ketatanegaraan yang berlaku.
Bahwa memperluas objek hak angket.
Juga masuk ke wilayah hukum.
Dalam hal ini KPK.
Dan ini jadi presiden buruk.
Misalnya dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Oh, jangan-jangan ini pasti ada intrik-intrik politik.
Atau bagian dari lobby-lobby politik.
Jadi kalau ini dibiarkan begitu.
Saja. Ini jadi Mahkamah Konstitusi jadi sebenarnya cabangnya parlemen.
Dugaannya jadi larinya ke sana.
Kalau misalnya ingin deketin Mahkamah Konstitusi.
Mendingan prosesnya lebih ke parlemen aja.
Atau partai politik tertentu ya.
Untuk memenangkan kasus ini.
Ada pilpres dan pileg.
Ini membuat institusi ini dalam posisi yang sangat rapuh.
Kemungkinan kemungkinan dipakai, digunakan.
Kepentingan partai politik sangat tinggi.
Tapi kalau misalnya.
Saya bertanya sekali lagi kalau soal.
Ketika ada putusan final mengikat 2006.
Putusan final mengikat yang hari ini juga.
Tahun ini begitu.
Benarkah kemudian itu bisa dipakai pilihan yang terakhir?
Hanya dipakai yang terakhir.
Misalnya KPK begini kan.
KPK kemudian sebagai lembaga penegak hukum.
Ke depan itu akan rentan juga.
Ketika nanti akan diawasi.
Sebenarnya mereka kalau diawasi kan tidak berkeberatan.
Tidak ada masalah, betul.
Tapi kemudian ketika masuk pada angket.
Yang menjadi perdebatan.
Lalu kemudian saat ini disebut.
Ada dua perbedaan pandangan.
Karena di putusan itu ada ketidakkonsistenan ya.

Tapi sekarang dianggap eksekutif.
Tanpa ada argumen yang jelas tentang itu begitu kan.
Nah, ketika kalau KPK menggunakan
Itu bisa juga nggak dilakukan seperti itu?
Kalau dalam doktrin putusan pengadilan.
Dari doktrin hukumnya ya.
Putusan itu kan final mengikat.
Jadi walau bagaimana kita orang hukum ya.
Yang 2006 juga final mengikat kan?
Nah, yang kita pakai tetap yang ini, yang sekarang.
Oh, yang terakhir. Yang terbaru.
Karena bisa saja sebagian ahli juga berdalih.
Bahwa putusan yang sekarang memperbaiki.
Tafsir-tafsir yang sebelumnya mungkin dalam tanda petik.
Mereka anggap salah itu.
Tapi kalau itu dipakai.
Kita baca nggak ada nyinggung-nyinggung.
Itu yang masalah gitu.
Ujuk-ujuk tiba-tiba mengatakan.
tidak menyinggung juga putusan dua ribu enam
Enggak, itu yang lain-lain gitu ya.
Nah, yang menyinggung itu di dissenting.
Di dissenting opinion.
hakim yang melakukan disenting opinion
Itu kita baca ada dia menyinggung.
Bahwa sebelumnya MK pernah memutus seperti ini.
Nah, mereka menguatkan lagi itu.
Nah, itu yang mesti.
Alur itu yang kalau dalam konteks membaca cara pikir hakim itu kan di situ.
Nah, kemudian.
Kalau putusan ini apakah final mengikat?
Normanya begitu ya.
Iya, norma gitu.
Jangan sampai kemudian juga.
Kita tidak mau juga mendelegitimasi MK dalam hal ini.
Tapi yang menjadi.
Yang kita diskusikan hari ini kan.
Dugaan pelanggaran etik.
Pertemuan dengan Komisi 3.
Dan segala macam.
Hasilnya seperti ini.
Sesalah-salah putusan pengadilan.
Ya itulah dia.
Yang ditulis juga oleh Gopar sebagai.
Bahasa Jawa itu.
Harus kita patuhi begitu.
Tapi keganjilan ini yang kemudian menjadi warning bagi kita.
Peringatan bagi kita.
Jangan-jangan ke depan bakal ada lagi persoalan-persoalan lain.
Katakanlah ini kemudian hanya menjadi diskusi di meja ini.
Hanya menjadi kemudian curahan-curahan hati para guru besar yang bersama Mbak Bivitri tadi kita lihat liputannya.
Kemudian desakan desakan pegawai internal seperti Govar saja misalnya.
Tapi kalau tanpa dilihat.
Ada efeknya tidak?
Bisa nggak itu kemudian membuat Prof Arief kemudian akhirnya mundur atau dimundurkan, misalnya seperti itu?
Kalau tidak dianggap itu semua.
Nah, secara normatif misalnya di peraturan Mahkamah Konstitusi menyatakan bahwa.
Kalau tiga kali baru dibawa ke majelis kehormatan.
Artinya sebenarnya dalam posisi sebenarnya masih aman.
Tapi secara etika.
Secara hukum mungkin masih aman.
Tapi secara etika cacat.
Jadi negarawan itu nggak boleh cacat etika.
Kalau cacat etika batal demi hukum kenegarawannya.
Jadi kita nggak akan, kita mungkin agak malu misalnya dalam proses persidangan.
Ngelihat ada 9 hakim.
Loh, kok satunya melanggar dua kali etika?
Kredibilitasnya di mana? Gitu.
Akhirnya hanya berhenti di situ.
Hanya berhenti di situ.
Tapi secara apa yang membuat kemudian apa lanjutan, langkah lanjutannya itu bagaimana?
Memang nggak ada.
Kita semua berharap Arief dapat hidayah.
Hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa untuk mundur.
Di luar itu.
Memang agak susah.
Karena memang kalau berkaitan dengan peraturan Mahkamah Konstitusi.
Harus tiga kali melanggar etik.
Yang kasusnya Govar yang laporkan.
Kemarin belum diperiksa karena salah satu anggota Dewan Etik sakit.
Jadi proses-proses itu pastinya akan panjang.
Apakah akan muncul putusan Dewan Etik yang berikut?
Benar tidaknya, apa, bersalah tidaknya Arief.
Sangat tergantung dari dewan etik sekarang.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Kita akan berbicara tentang.
Laporan pelanggaran etik lagi yang disampaikan oleh salah satu pegawai MK.
Yang juga pernah kita ajak berbicara di forum ini, Abdul Ghaffar begitu.
Apakah nanti segera akan bisa diproses atau tidak?
Kami akan segera kembali.

Untuk jalan bagi mereka yang ingin meminta Pak Arief Hidayat mundur. Ya, saya pikir itu sangat mungkin ya. Karena kalau misal kita perhatikan beberapa pernyataan Arief di Detik, Harian Detik, portal Detik.
Kemudian juga kita lihat CNN pengakuan Gofar.
Bahwa apa yang dikatakan Arief itu tidak sesuai dengan fakta yang sebenarnya.
Misalnya Govar dikatakan meminta jabatan, kemudian sering kali tidak masuk kerja.
Dan kemudian juga ini karena sakit hati, kemudian karena dianggap dia kecewa.
Nggak diajak ke luar negeri.
Nah, ketika dikonfirmasi oleh Gofar, Gofar menyatakan bahwa pernyataan Arief tidak benar.
Artinya apa? Ada tanda kutip kebohongan yang dibangun oleh Arief.
Dan bohong itu adalah pelanggaran etika, prinsip kejujuran.
Kemudian itu kan menjadi salah satu poin bagaimana misalnya seorang hakim menjaga etika dia.
Baik di dalam persidangan maupun juga di luar persidangan.
Dan indikasi ini sebenarnya cukup kuat sebenarnya.
Cuma sayangnya sampai saat ini Dewan Etik belum melakukan proses pemeriksaan.
Kalau sudah ada proses pemeriksaan, saya pikir ini menjadi satu temuan yang menarik.
Dan kalau kemudian akhirnya lagi-lagi tadi.
Putusan Dewan Etik menyatakan bahwa ini melakukan pelanggaran etik.
Walaupun tegurannya adalah lisan.
Ini jadi peluang untuk meningkatkan proses pemeriksaan ke Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Artinya jalannya juga masih panjang ya?
Kalau katakanlah proses oleh Govar ini dilakukan oleh Dewan Etik.
Hasilnya bisa dipercaya dewan etiknya misalnya, kemudian ada pelanggaran etik.
Walaupun ringan, misalnya begitu.
Maka itu bisa menjadi jalan, tapi jalannya masih panjang.
Seberapa jauh ketika sudah ada dibentuk MKMK?
Pembentukan MKMK itu bagaimana ininya?
Ya, nanti di Dewan Etik itu kan nanti akan merekomendasikan untuk bentuk MK MK itu.
Gofar ini ya.
Jadi Govar itu kan melaporkan ya, tuduhan terhadap dia.
Jadi konteksnya itu persoalan pribadi.
Bahwa dia dituduh.
Jadi sebenarnya awalnya kan dia nulis normal-normal aja kan begitu.
Tapi mengkritisi.
Sebagai peneliti gitu kan dia nulis dalam perspektif keilmuannya.
Lalu kemudian muncul reaksi menuduh dia sakit hati begitu kan.
Nah, dia melindungi kepentingan pribadinya.
Kalau kita pakai bahasa MK ya.
Integritas dia juga.
Dianggap sakit hati seperti sampaikan Bung Eson tadi.
Akhirnya dia melapor ke Dewan Etik bahwa ini ketua udah dalam tanda petik menuduh.
Nah, kita juga mendesak.
Ini bukan laporan sederhana.
Dalam konteks perlindungan haknya si Govar selaku pelapor.
Dewan Etik harus segera untuk melakukan pemeriksaan.
Satu hal lagi.
Kita minta juga.
Perlakuan yang equal.
Sekarang Gofar ternyata.
Yang dialami Golkar.
Ya, dialami Golkar.
Kemudian dia akan diperiksa etik atau disiplinnya sebagai pegawai.
Justru dia yang sekarang dinonaktifkan.
Dari jubir MK kita dapat bahwa kemudian kenapa dia diperiksa etik pegawaian.
Karena dia tidak mematuhi perintah ketua untuk tidak melapor ke Dewan Etik.
Jadi dibolak-balik.
Tidak mematuhi perintah ketua.
Ketua MK ini maksudnya?
Nah itu bagaimana proses seperti itu?
Jadi kan udah bolak-balik ini logika.
Jadi kan agak aneh juga ketika ada temuan soal pelanggaran etik.
Harusnya kan harusnya didorong untuk melaporkan itu ke Dewan Etik.
Tapi yang terjadi ada adanya larangan.
Gofar, kamu nggak boleh laporkan itu ke komite dewan etik.
Karena ini menyangkut barangkali ketua.
Dan yang larang ketua MK.
Yang larang ketua.
Padahal yang mau dilaporkan ketua MK.
Ini kan yang juga menjadi pertanyaan.
Singgungan soal equal.
Bos, kalau bicara soal pelanggaran berat.
Arief lebih berat daripada.
Yang justru mendapatkan.
Gopar itu hanya pegawai biasa.
Tanda kutip intimidasi di dalam adalah Gofar sendiri.
Karena dia dianggap tidak sejalan dengan keinginan Pak Ketua.
Bahwa prosesnya mungkin diselesaikan.
Mungkin tanda kutip secara baik-baik lah.
Terakhir yang ingin saya tanyakan juga terkait soal ketika.
Seorang pegawai.
Merasa ada pelanggaran etik dari ketua.
Dan ingin melaporkan ketuanya kepada.
Tetapi kemudian dia dimasalahkan etik sendiri.
Karena tidak patuh pada perintah ketua.
Kan aneh ini.
Tidak equal lagi adalah.
Gofar sekarang dinonaktifkan.
Arief mestinya kalau dia fair kita.
Harusnya juga dinonaktifkan.
Lebih dulu begitu ya.
Pembentukan MK MK itu.
Apakah juga harus mendapat persetujuan ketua MK?
Prosesnya nanti.
Menjadi agak lebih rumit ya.
Karena itu memang kan.
Mekanismenya kan di internal.
Tapi memang di dalam peraturan MK.
Kalau yang dilaporkan itu adalah ketua.
Dia tidak terlibat.
Ketua MK tidak terlibat ya?
Ada aturan yang mengatur itu ya?
Jadi seperti itu dia.
Kalau dia yang dilaporkan.
Dia tidak terlibat.
Proses pembentukannya itu akan dipimpin oleh wakil ketua.
Baik, kita harus akhiri perbincangan malam hari ini.
Walaupun kami juga harus menyampaikan.
Tidak bisa menghadirkan.
Jurubicara MK yang sebelumnya.
Untuk bisa bergabung dalam perbincangan.
Walaupun melalui sambungan telepon.
Tapi konfirmasi terakhir yang kami dapatkan.
Dari jurubicara MK Fajar Laksono.
Mohon maaf saya masih di pesawat.
Dan ini sudah berada di landasan.
Tetapi tidak terbang-terbang.
Nah, ini jadi kami memberikan konfirmasi.
Bahwa memang Fajar Laksono.
Sebagai jurubicara MK.
tidak bisa mengikuti perbincangan malam hari ini
Bang Charles, terima kasih.
bang emerson yunto telah bergabung bersama kami malam hari ini
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.